Kalau ngomongin kuliner Jerman, pasti menggugah selera.
Ada berliner, sejenis donat berisi selai, pretzel, roti berbentuk simpul dengan taburan aneka topping dan aneka roti lainnya.
Tapi ada satu nih yang paling mencuri perhatian, doner atau kebab khas Jerman.
Eits, tapi kebab ini berbeda loh dengan kebab biasanya.
Pada umumnya, kebab Turki menggunakan kulit tortilla yang tipis dan sausnya menggunakan mayones.
Nah, kalau kebab ala Jerman ini menggunakan roti dengan ukuran lebih tebal atau di Jerman dikenal dengan Fladenbrot.
Cara membuatnya, siapkan roti.
Aneka sayuran seperti selada, kol ungu, tomat, timun, bawang bombay.
Saus mayones yang dicampur dengan bawang putih dan racikan rahasia.
Dan aneka macam daging, dari daging ayam, daging sapi, hingga ikan tuna. Potong bagian tengah.
Roti lalu panggang sekitar 5 menit. Sambil menunggu roti, panggang daging ayam yang sudah dimarinasi dengan bumbu. Setelah matang, roti yang sudah dibelah dua, masukkan daging ayam dan aneka sayuran.
Jangan lupa siram dengan saus mayonesnya. Sebenarnya.
Doner kebab ala Jerman siap disantap.
Tak heran, cita rasa yang dihasilkan sama persis dengan kebab yang ada di
Karena yang meraciknya pun langsung datang dari Jerman. Saya lahir di Jerman.
Doner kebab, walaupun itu dari negara Turki, tapi emang itu rasanya luar biasa. Doner kebab pun menjadi buruan para pecinta kuliner.
Menurut aku perpaduannya juga enak banget.
Jadi cocok buat dimakan, buat ganjel.
Kalau lagi lapar atau pas lagi lapar banget.
Tapi menunya enak dan porsinya besar banget.
Di saat para pengusaha kuliner lain merugi bahkan terpuruk akibat pandemi,
Omset salah satu warung steak di Bandung ini diklaim melejit perharinya.
Semua berkat terobosan steak daging berkualitas impor.
Yang dibanderol seharga Rp35.000 hingga Rp100.000 saja per kilogram.
Jika di tempat lain pengunjung hanya bisa melihat gambar menunya saja.
Di tempat ini konsumen dipersilakan untuk memilih daging sesuai dengan keinginan.
Mengolahnya dengan cara dipansir alias digoreng di atas wajan.
Cara seperti ini menjadikan steak terasa renyah di luar namun lembut di dalam.
Dan bisa lihat proses masaknya, bisa pilih dagingnya sendiri.
Dan ini harganya relatif sangat terjangkau.
Rasanya juga di luarnya lebih garing, tapi dagingnya tuh dalamnya tuh lebih juicy.
Selama pandemi COVID-19, tempat ini beroperasi mulai pukul 9 hingga 21 waktu Indonesia Barat.
Dengan tetap memberlakukan protokol kesehatan yang ketat.
Bagi yang masih enggan keluar rumah, Anda bisa memesan melalui jasa layanan antar.
Tim Liputan CNN Indonesia.